Ledakan dan kebakaran yang terjadi di kilang Pertamina RU 6 Balongan, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat diduga karena sebelumnya adanya rembesan dan bocoran di tangki kilang.
Hal itu disampaikan Kapolda Jawa Barat di sela-sela pantauan di pengungsian.
Polda Jawa Barat menyebut dugaan awal terjadinya kebakaran akibat rembesan atau bocoran di bagian tangki Pertamina.
Namun demikian, informasi tersebut masih informasi tahap awal setelah mendapatkan penjelasan dari pihak Pertamina.
Selebihnya masih akan dilakukan penyelidikan. Upaya pemadaman masih dilakukan hingga Senin siang dengan mengisolasi kobaran api agar tidak merembet ke bagian lain.